Dewan Ikatan Dai Aceh menyebut pihaknya telah mendapatkan jawaban bahwa Komisi Pemilihan Umum Pusat tidak bisa terlibat terkait rencana pelaksanaan uji baca Al-Quran bagi pasangan calon Capres-Cawapres.
Hal ini disampaikan Ketua Ikatan Dai Aceh Tengku Marsyudin Ishak usai bertemu dengan Komisioner KPU Rabu pagi di kantor KPU Pusat Jakarta.
Marsyudin Ishak mengaku telah bertemu dengan petinggi KPU Pusat dan berdiskusi membahas pengajuan rencana uji baca Kitab Suci Al-Quran bagi kedua paslon Capres-Cawapres.
Meski begitu, pihak Ikatan Dai Aceh mengaku masih menunggu respons selanjutan dari kedua kubu paslon apakah bersedia untuk mengikuti ajakan uji baca Al-Quran.
Sebenarnya KPU support dengan hal ini, namun pihak KPU tidak bisa terlibat lebih jauh karena di landasan hukumnya, aturan hukumnya itu ya, Tidak bisa memfasilitasi tepatnya ya. tidak bisa memfasilitasi. Ya.
Intinya kami minta masukan lah tadi.
Terkait jadi atau tidak, kita tunggu jawaban daripada kedua pasangan capres.
Kalau memang keduanya mau ikut, ya bismillah kita adakan, insya Allah.
Ya, memang KPU tidak memfasilitasi, tapi ini kan aspirasi dari kami, aspirasi masyarakat, terutama yang beragama Muslim yang ada di Aceh.
Komisi Pemilihan Umum Pusat menegaskan pihaknya tidak memfasilitasi rencana uji baca Al-Quran bagi dua paslon Capres dan Cawapres yang diajukan oleh Ikatan Dai Aceh.
KPU Pusat mengaku
Keputusan tersebut sudah sesuai dengan undang-undang tentang pemilihan umum yang telah ditetapkan.
Wahyu Setiawan, Komisioner KPU Pusat menjelaskan, berdasarkan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum disebutkan. Itu sesuatu yang tidak baik. Kami menyambut baik prakarsa itu.
Calon presiden dan calon wakil presiden tidak diwajibkan untuk melakukan uji coba membaca kitab suci.
Meski begitu, KPU Pusat mempersilahkan kepada kedua paslon Capres-Cawapres apakah akan ikut melakukan uji baca Al-Quran yang ditawarkan Ikatan Dai Aceh.
Dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku, KPU tidak punya kewenangan untuk memaksa pasangan calon presiden dan calon wakil presiden untuk mengikuti atau tidak mengikuti uji baca Al-Quran yang diinisiasi oleh Ikatan Dai Aceh.
Oleh karena itu, KPU mempersilahkan kepada masing-masing pasangan calon untuk merespon.

Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik.